Kita beralih ke informasi selanjutnya di mana polisi telah memeriksa rumah pelaku penyerangan Gereja Santa Lidwina Sleman, Yogyakarta pada Minggu malam.
Dan dalam pemeriksaan di rumah pelaku yang berada di Kecamatan Pesanggaran, Banyuwangi, Jawa Timur itu, tak satu pun bukti penting didapatkan polisi.
Dan kita akan langsung bergabung ke Markas Polda Daerah Istimewa Yogyakarta yang saat ini tengah menggelar konferensi pers.
Ya, sementara yang menjawabkan iya pertanyaan tadi, tapi saya tidak perlu dalami karena ini dalam proses untuk penyidikan kita ya.
Sementara masih kita periksa di sini karena kondisi kesehatannya kan menjaga kita juga masih di sini, masih di Yogyakarta.
Untuk pengejaran pelaku yang lain yang menemani?
Sementara fokus baru satu ini, ya. Yang lain masih spekulatif. Jadi kita juga tidak berandai-andai. Sementara kita fokus yang satu ini dulu.
Apakah memang ada jaringan dan lain, sementara kita belum mengarah ke sana.
Pak, barang buktinya apa aja, Pak?
Ya, sementara yang pasti adalah pedang yang digunakan kemarin untuk melukai para korban itu.
Kenapa?
dokumen yang belum dikenal
Bukan dokumen imigrasi.
Bukan, bukan hal yang lain.
Ijazah SMA atau S1, Pak?
Saya belum cek lagi itu kemarin ya, Reza saya juga lupa juga.
Profesinya sebagai apa? Masih brother atau?
Iya, dia pernah belajar, tapi saya belum mengorek apakah sudah lulus atau belum ya.
Pernah kuliah dia.
Tapi masalah dia sudah.
Lulus atau belum, kita belum sampai jauh.
Ya, yang bersangkutan yang tahu kan ya, sudah sekolah atau lulus atau belumnya.
Jadi sekali lagi, jangan didesak-desak kemudian.
Pak, ininya begini begitu. Orang si tersangkanya, si pelakunya masih belum ditanyain, baru sekarang.
Karena kemarin sampai dengan semalam itu masih belum pulih betul ya.
Jadi sudah selesai dioperasi, mudah-mudahan hari ini kira-kira kondisinya sudah stabil.
Dan dari petugas nanti para penyidik bisa menggali informasi yang lebih mendalam terhadap para pelaku.
Karena ada tim juga yang ke Banyuwangi.
Pas di operasi itu di
Enggak, ya karena yang pelurunya itu yang bersarangkan di satu lutut sebelah kanan.
Itu yang dioperasi.
Kalau yang sebelah kirinya itu pahanya itu terserempet ya.
Jadi artinya pelurunya itu sendiri juga tidak sampai ada di dalam.
Ya sudah, kita pasti lakukan gitu kan ya, terkait dengan alamat di sananya kan.
Nah, hitung sendiri 95 kelahirannya. Nanti.
22 atau 23 itu.
Ya, sejak kemarin kita melakukan pengamanan yang intensif untuk tempat-tempat ibadah, gereja, kapel, ya.
Setiap ada kegiatan misa atau peribadatan, anggota kemudian sudah melekat.
Dan kami sudah koordinasi dengan pihak terkait.
Terutama juga yang lebih penting adalah pengamanan internal dari pihak gereja itu sendiri.
Seperti kejadian kemarin.
Mudah-mudahan kalau misalnya dari dalam sendiri juga ada pengamanan mengantisipasi lebih awal di sana.
Tapi petugas sudah kita instruksikan semua kejajaran untuk lebih intensif lagi untuk pengamanan di gereja-gereja tersebut.
Hasil pertemuan kemarin sore itu kesepakatan yang diambil apa? Ya.
Kemarin kita dengan FKUB, kemudian tokoh masyarakat dan tokoh agama sendiri.
Intinya adalah pertama.
Untuk mendinginkan suasana.
Menyampaikan kepada komunitasnya, kepada umatnya ya untuk menjaga kondusivitas wilayah dan situasi.
Yang kedua, supaya jangan sampai terprovokasi ya.
Isu yang beredar ini kan macam-macam.
Ada yang bilang bahwa kemudian pelakunya itu jemaah gereja dan lainnya, ini kan isu yang betul-betul sangat menyesatkan.
Nah, jadi saya sampaikan kemarin, jangan terprovokasi, terpancing terutama.
Di media sosial yang menyebar berita-berita yang justru ini bisa menyesatkan juga bisa mengaburkan informasi yang sesungguhnya.
Jadi saya kira percayakan kepada kami sepenuhnya untuk mengusut kasus ini ya.
Kita akan berupaya dengan sekuat tenaga dalam rangka untuk mengungkap tindakan-tindakan yang dilakukan oleh para.
Pelaku kemarin itu ya.
Itu juga sama, masih spekulatif. Nanti Kapolda ngomong gini lagi, wah tambah senang lagi gitu ya.
Jadi masalah nginep di situ, nggak di situ, saya tidak menyampaikan informasi seperti itu. Ya.
Ya karena yang tahu dia ini.
Pelakunya, ya. Oke. Pelaku di Jogja berapa hari, terus kegiatan di Magelang apa aja? Nah, kalau di
Magelang masih belum tuntas, tim kita masih ke sana. Tapi kalau Jogja sekitar 4-5 hari ada di sini.
Oke, cukup, saya kira banyak banget keterangannya itu.
sekitar berapa hari itu
sekitar empat atau lima hari ya dia bilang gitu empat atau lima hari
Karena kemarin yang ditanya itu kan masih belum begitu ini ya, masih belum begitu pulih betul gitu ya. Sementara saya bilang 45 hari itu.
Ada yang salah satu masjid dan salah satu musola.
Ah, saya lupa alamatnya itu. Apa udah suruh ngapalin teknis. Kenapa?
Lokasinya nggak, saya nggak ngukur meterannya. Oh, mau deket mau jauh nanti yang penting ada di situ nanti ya. Oke, cukup ya.
Baik, saya kira terima kasih. Nanti tunggu berikutnya perkembangan nanti, biar ada episodenya juga gitu kan.
Tapi wartawan juga harus semua nanti nggak ini juga. Gitu. Oke, cukup ya.
Ya padahal saya belum mendapatkan keterangan yang lebih banyak juga gitu loh ya.
Ya, itu dia tadi konferensi pers soal penyerangan Gereja Santa Lidwina di Sleman, Yogyakarta yang digelar di Polda Daerah Istimewa Yogyakarta. Nanti nunggu perkembangan ketika nanti sudah dilakukan apa.
Dan disampaikan oleh Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta Brigjen Ahmad Dofiri dan polisi sejauh ini.
Baru menetapkan satu orang tersangka dan tidak mau berspekulasi soal adanya jaringan kelompok tertentu di balik aksi teror ini.
Dan juga Kapolda Daerah Istimewa Yogyakarta telah menyampaikan bahwa tokoh masyarakat dan agama telah bertemu untuk mendinginkan suasana.
Dan berharap agar masyarakat tidak terprovokasi, juga keamanan telah ditingkatkan di tempat ibadah.